Aduh, tapi tangan Tika pan cuma dua.
Kayaknya Tika bawa yang itu dulu ya.
Ya nyewa gerobak dah.
Ini Pak Haji, setelah air rundingan.
Kita yang ngeredoin si Joni untuk dirawat sama keluarga Pak Haji.
Haji ini nggak nyangka prosesnya secepat itu.
Ini namanya memang sudah kehendak Allah.
Tapi Joni punya persyaratan penting.
Persahabatan apa tuh?
Walaupun Joni udah di sini, Joni pingin tetap ngasong.
Gimana Lam, boleh?
Iya boleh deh. Pak Haji izinin.
Ya. Iya, boleh, boleh.
Kalau buat lu sih kagak usah mikir-mikir ya.
Buat nya ame babe lu aja.
Saya datang kemari.
Mau ngajak Abah.
Sekeluarga makan di restoran.
Wah, mantep nih Nak Ramadi.
Ya, Pak ya.
Oh iya dong, mau dong.
Ajak Rumana sekalian ya, Bah ya.
Sayang tuh Rumana nggak ada di rumah.
Biar nggak ada Rumana.
Pergi sama umi sama abah.
Nggak ada masalah juga kan?
Mi, kenapa lu ngebet, Mi?
Ah, Ramadi, tunggu ya.
Ayo bilang dulu sama si Mahmud biar dia jaga warung.
Tapi jangan ditinggalin, ingat.
Hei, waduh nih bocah.
Hei, bangun, bangun.
Gue mau pergi nih sama abang lo.
Orang lagi tidur di bangunan lagi deh ah.
Cepetan udah deh, bangun.
Nggak tahu harga.
Udah gua pasangin semua labelnya.
Lo tinggal jual doang.
Ah, ntar itu dikorupsi lagi.
Udah deh, ya.
Nggak usah lo banyak alasan.
Gue pecat lo jadi adik ipar.
Dari mana?
Udah deh, bangun, bangun, bangun.
Jaga warung lagi. Jalanannya lagi. Gerah banget sih di sini. Mana kagak ada yang beli.
Sepi amat orang kampung. Kalau tahu gini mendingan gue merantau lah.
Waalaikumsalam. Ayo mau beli dong, Bang. Beli apa, Neng? Ayo mau beli sabun mandi ame sabun cuci, Bang.
Terus apa lagi?
Itu aja, soalnya duit Atika emang cukup buat beli itu doang.
Harga gampang. Yang lain pesen apa lagi?
Pokoknya gratis buat Neng.
Udah apa lagi?
Apa lagi ya?
Abang ke dalam dulu.
Iya, Tika tungguin. Asyik.
Pasti seneng deh gratis nih.
Ntar dulu, masih ada.
Masih ada yang spesial dari abang.
Aduh, banyak banget, Bang.
Tangan Tika pan cuma dua.
Tika bawa yang itu dulu ya.
Ya nyewa gerobak dah.
Tambah lagi, Bah.
Makannya banyak banget.
Umi mau minta bungkusin ah.
Sama nak Rahmadi boleh?
Buat kita sarapan pagi besok.
Boleh kok, Mi.
Pokoknya Umi mau pesan apa aja silakan buat dibungkus.
umur mau minta bungkus
Jadi gini Ramadi.
Si Rumana kan.
Pengen ngelamar pekerjaan.
Nah, dia itu.
Ilmunya lebih dari orang-orang.
Jadi kalau dia kerja.
Gajinya kan gede.
Kantor saya lagi butuh sekretaris nih, Be.
Seandainya Rumana berminat.
Kirim aja lamarannya segera.
Jadi sekretaris, benar?
Bah, kalau gitu, Bah.
Suruh si Rumana tuh ngelamar.
Ke kantornya Ramadi.
Wah, sekretaris kuat tuh, Mi.
Nanti sebagai sekretaris.
Rumana itu kerjanya.
Bercanda, Bah.
Pokoknya jabatan penting lah.
Kalau gitu ntar Abah suruh Rumana.
Kerja di tempat lo.
Dari mana lo?
Belanja segini banyak lu punya.
Duit dari mana?
Ya kalau duit dikasih kagak mungkin cukup.
Pasti ada yang kagak beres nih.
Ini belanjaan dari mana?
Segini banyak, ha?
Dari Abang Mahmud.
Banyak banget nih belanja.
Lu pulangin lagi kan?
Apa-apaan sih ini, kenapa dikasih?
Eh, lu tuh mau aja dikasih-kasih belanjaan.
Yang beginian sih jangan kata segini ah.
Si Mahmud ngasih-ngasih barang beginian.
Dia nyogok gue, lo tahu.
Biar dia bisa kawin sama lo.
Jangan kata gue ngeliat orangnya aja geli.